Selamat malam, pendaftaran calon presiden dan wakil presiden untuk pemilu 2019 kian dekat.
Selain presiden yang saat ini menjabat, banyak pula tokoh yang dinilai telah melakukan sejumlah manuver untuk terlibat dalam pertarungan politik di Pilpres.
Ada yang sudah demikian terbuka, namun masih ada pula yang masih malu-malu.
Setiap strategi dan manuver tentu memiliki motif tersendiri.
Persoalannya, apakah manuver mereka memberi keuntungan bagi iklim politik di tanah air?
Ada anggapan bahwa rakyat sekarang sudah cerdas memilih.
Namun ada pula yang menilai rakyat hanya dibutuhkan ketika masa pemilu, lalu janji-janji politik seakan hilang dan tak kunjung terrealisasi.
Malam ini kami mencoba untuk mencerahkan pikiran kita bersama dalam memandang politik Indonesia.
Khususnya manuver para tokoh yang mulai mencitrakan dirinya sebagai figur yang layak menjadi pemimpin di negeri ini.
Saya Alvito Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri, dengan menggunakan hak prerogatifnya yang diberikan oleh Kongres Partai.
Telah menetapkan kembali saya sebagai calon presiden 2019-2024. Seandainya Partai Gerindra memerintahkan saya untuk maju dalam pemilihan presiden akan datang, saya siap melaksanakan tugas partai. Berbeda.

Universitas Indonesia Silih Agung Wasesa, praktisi personal branding yang saat ini menjabat.
Dari mesinnya Drone Emprit ya, itu kan hashtag yang biasa-biasa aja lah. Artinya tanggapannya nggak banyak. Tapi begitu Jokowi ngasih tanggapan itu langsung naik.
Ningrat, aristokrat, apa namanya, penuh dengan kewibawaan orang.
Apa namanya, ningrat lah gitu ya.
Jokowi adalah kita katanya begitu, turun ke bawah apa segala macam.
Dan dia seperti kita. Tapi lama-lama kok kita juga nggak kayak gitu-gitu amat.
Di occasion tertentu selalu tepat bajunya dan lain sebagainya.
Anda melihat bagaimana?
Tapi semiotik selalu membaca sesuatu yang oscillating gitu.
Yang lagi berubah-ubah itu.
Dan saya kira Pak Jokowi sekarang juga ada dalam kecemasan itu.
Karena publik kita disiksa oleh ketidakpastian.
Yaitu siapa wakil presiden.
Jadi sebetulnya Jokowi juga belum pasti jadi presiden.
Dia mencalonkan diri, jangan-jangan jadi wapres gitu.
Karena perubahan politik.
Jadi ketidakpastian itu yang menyebabkan.
Manuvernya lebih.
Manuvernya lebih oscillating itu.
Bahasa Indonesia apa tuh hostility?
Apa ya, osilasi yang kayak mesin buat deteksi ini orang mau mati apa enggak.
Naik turun ya.
Jadi masih begini-begini, belum.
Jadi saya lihat di situ tuh.
Dan publik kita justru tidak bisa bikin kalkulasi.
Karena dua pihak sebetulnya, entah Prabowo, Pak Jokowi.
Dua-duanya nggak punya.
Jadi kita mungkin kira-kira.
2-3 hari sebelum tanggal 10 baru orang bisa bikin analisis.
Atau tanggal 4 mulai.
Jangan-jangan tanggal 10 di saat-saat terakhir baru kok wakilnya dia.
Sehingga osilasinya berhenti itu.
Kita bergerak ke Prabowo sekarang.
Prabowo ini juga di 2009 menuju 2009 agak aneh ya.
Artinya berbeda dengan 2014 yang lebih militan gitu ya.
Lebih show off dan kemudian mencoba merangkul.
Ini kelihatan kayak.
Maju deklarasi tapi nggak kelihatan.
Nggak mau ketemu sama media dulu.
Dengan semua isu yang melingkupinya soal Gerindra ada yang mau bayarin lah dan lain sebagainya.
Saya kira dia juga baca kartu truf bisa turun seminggu sebelum pendaftaran tuh.
Karena ada kalkulasi penghematan sumber daya financial.
Ada upaya untuk konsolidasi psikis lebih dahulu tuh.
Supaya lebih tajam distingsinya dengan kandidat yang lain.
Tapi Anda yakin dia maju?
Karena kalau seluruh gerak gerik politiknya akhirnya akan mendorong dia untuk memastikan maju tuh.
Karena dia lihat bahwa ya kiri kanan sebetulnya ada peluang.
Lain kalau elektabilitas seseorang itu benar-benar udah.

Jadi buat Prabowo saya kira kalkulasi dia tentang politik.
Akan tiba bersama dengan kalkulasi pendukung sumber daya.
Dan pada saatnya dia akan ucapkan.
Sekarang saya maju, sekarang saya akan datang ke AFD gitu kira-kira.
Mas Silih, nggak berbeda Prabowo atau berbeda dibanding 2014?
Justru saya ngelihatnya beda tuh. Dari sisi branding.
Dari sisi branding.
Dari sisi branding.
Artinya kan beberapa indikasi Prabowo itu semuanya turun gitu ya.
Mulai dari elektabilitas sekarang cuma 12, sekian persen.
Kemudian tidak ada lagi orang yang berbondong bondong untuk menjadi calonnya Prabowo gitu.
Di 2014 kan semuanya berlomba tuh.
Sebagian kelompok jadi mencari wapresnya Jokowi, sebagian menjadi.
Nah, sekarang itu nggak ada gitu.
Terutama terkait dengan isu logistik yang tadi dibilang sama Bang Rocky gitu.
Gimana caranya kemudian ini akan tereskalasi di tanggal 10 atau ya 10 Agustusan lah gitu ya.
Ya, kemungkinannya adalah dua.
Pertama adalah ketika ada orang lain yang membeli hak dia dalam tanda petik.
Karena kan dia yang maju, yang dimajukan sama Gerindra nih.
Gerindra, PKS kan mereka yang punya suara untuk bisa naikin lah.
Punya kendaraan. Bisa jadi dia.
Nah, itu pertanyaan saya, mungkin nggak di dalam tanda kutip tiketnya saya beliin deh, ada orang yang bilang gitu, Bang Rocky.
Ya mungkin aja.
Tapi mungkin itu artinya ingin.
Bukan mungkin secara statistik.
Jadi drive itu yang diucapkan tidak diucapkan pasti ingin tuh. Ya.
Oke. Terus lanjutkan.
Dan bisa jadi pembelinya pertama adalah Jokowi sendiri.
kemungkinan itu ada ya
Kemungkinan itu ada kan, dibeli sama Jokowi sendiri.
Kalau misalnya bisa itu tenang banget Indonesia.
Selesai ya? Nggak akan pecah deh tuh.
AFD tambah seru kali.
Nah, itu satu.
Yang kedua kemudian ketika ada calon-calon lain kan yang kita.
Yang sekarang beberapa orang kan udah mulai muncul gitu ya.
Mulai yang deklarasi menjadi wapres, ada yang deklarasi jadi presiden.
Selama dia punya kapasitas kemampuan untuk membeli kursinya Prabowo.
Itu akan jadi tantangan tersendiri nih buat Jokowi otomatis sebagai presiden.
Kang Acep, saya melihat ada beberapa sekuens di mana Prabowo itu keras ya.
Mulai dari apa namanya?
Cerita novel yang kemudian diceritakan kepada kita soal Indonesia akan bubar dan lain sebagainya.
Kemudian apa namanya, banyak hal lagi.
Apakah ini gestur bahasa seperti ini memang sengaja dipilih atau memang ya itulah Prabowo gitu?
Pertama, kalau saya bandingkan dengan dua-duanya kan baik Prabowo maupun Jokowi kan dua-duanya galau ya.
Dua-duanya galau ya.
Juga galau ya.
prabowo itu galau karena dia juga dihantui ke kalahannya
Dia juga dihantui oleh kekalahan sebelumnya dan sebelumnya juga gitu.
Tapi juga ada godaan-godaan yang membuat sekarang dia seolah-olah akan menang karena misalnya 212 dan lain-lain.
Itu kan godaan-godaan. Kemudian juga digembos terus kan dari sisi kanan. Itu.
Nah, kemudian kalau beliau keras seperti itu, pertama karena memang oposisi ya.
Kedua karena memang beliau militer lah seperti katakan seperti itu.
Tapi pada saat yang sama sebetulnya.
Kreativitas untuk masuk ke dalam wacana yang hari ini yang sangat cair, yang sangat fleksibel itu tampaknya memang tidak dimiliki.
Saya melihat seperti itu ya.
Jadi karena saya melihat Pak Prabowo ini sutradara sekaligus aktor gitu loh.
Kalau Pak Jokowi itu aktor.
Sutradaranya bukan dia?
Pak, bukan, kalau saya melihat Pak Jokowi sebenarnya. Kalau Pak Prabowo itu sutradara sekaligus aktor.
Ngipasin Rocky Gerung nih. Terus terus.
Karena begini, karena tandanya kalau sutradara, dia kan merasa dirinya lebih tahu gitu loh.
Aku yang main, aku yang ngatur gitu loh.
Karena Pak Prabowo juga mengatur dirinya.
Jadi saya melihat ini juga dari 2014 dulu ya. Bagaimana kalau Pak Prabowo itu di panggung seperti itu.
Jadi memang apa namanya itu karakternya seperti itu.
Anies saya kira punya tabungan politik yang cukup.
Dan dia mungkin akan investasikan itu.
Karena 5 tahun lagi terlalu jauh, terlalu terlambat.
Ya kursnya bisa turun itu kan.
Jokowi dan Prabowo adalah dua nama yang ya tidak asing buat kita.
Tapi ada dua nama lagi yang muncul akhir-akhir ini menjelang pencapresan.
Atau pencalonan lah katakan begitu.
Untuk Presiden dan Wakil Presiden 2019.
Yang pertama adalah Gatot Nurmantio.
Yang sudah menyatakan siap untuk maju.
Dan satu lagi Anies Baswedan.
Anies Baswedan tidak mengatakan apa pun soal pencalonan ini.
Walaupun gesturnya nanti bisa dibaca masing-masing bahwa bapak ini.
Tapi yang jelas dua nama ini adalah dua nama yang membayangi nama Jokowi dan Prabowo.
Anies saya kira punya tabungan politik yang cukup.
Dan dia mungkin akan investasikan itu.
Karena 5 tahun lagi terlalu jauh, terlalu terlambat.
Ya kursnya bisa turun itu kan.
Ada mata uang lain.
Jadi harus dilihat kemungkinan itu tuh.
Tetapi tadi kalau soal skenario.
Ya, Anies tahu siapa yang.
Skenario sebetulnya tuh.
Sementara Pak Gatot.
Pak Gatot tiba-tiba orang menganggap dia punya tabungan politik juga tuh.
Karena proksi dengan politik Islam itu.
Tapi kalkulasi itu kemudian harus dibuktikan di dalam keresmian.
Nah, keresmian itu yang tidak diperoleh oleh Pak Gatot.
Atau belum dia peroleh itu.
Anies lebih Karena.
Dia menjabat. Keresmian. Ya.
Karena dia menjabat dan terpilih.
Karena dia layangan putus itu.
Jadi melayang dan.
Orang ini kan sebenarnya kan nggak punya.
Bukan hanya nggak punya kendaraan.
Tapi juga nggak punya masa yang konkret kan sebenarnya.
Paling nggak pemilihnya.
Dari DKI itu satu.
nah pak gatot sebetulnya diawalnya orang mengintip

Gatot sebetulnya di awalnya orang mengintip.
Ada tempat berlabuh, tapi tadi saya katakan masih melayang-layang itu.
Dan saya ingin lihat dia tertangkap oleh penangkap layang-layang sebetulnya.
Tapi itu ditentukan oleh arah angin.
Ditemukan oleh pohon di sekitarnya.
jangan nyangkut di pohon
jangan nyangkut di pohon
Mendengar Rocky Gerung seperti membaca Twitternya ini.
Banyak yang tersirat.
Tapi Kang Acep, dua orang ini dari sisi pesan saja.
Pesan yang tersurat dan tersirat, bagaimana Anda menanggapinya?
Ya, Gatot ini memang pertama seolah-olah muncul dari ruang-ruang gelap demokrasi ya, saya katakan seperti itu.
Jadi tiba-tiba muncul nama Gatot yang seolah-olah menengahi antara dua kelompok yang sedang berseteru.
Dan itu yang mungkin disebut tadi oleh Bang Rocky sebagai tabungan politik dia ya.
Jadi dengan gesturnya, dengan wajahnya yang ceria, tersenyum ke mana-mana.
Nah, ini memang sosok yang ideal untuk menangani.
Dan kemudian pada saat yang sama ketika Gatot pensiun, nah ini kan seolah-olah Gatot dipensiunkan.
Dan ini juga tabungan yang lain.
Karena kita punya sejarah orang yang jadi presiden di kita itu juga karena seperti itu.
Karena itulah Gatot kalau kita lihat di daerah-daerah itu sangat antusias menyambut Gatot ya.
Tapi kemudian karena sutradara di belakangnya siapa, langkah Gatot kan seakan tertahan gitu loh.
Langkah Gatot akan tertahan.
Sepertinya orang di lingkaran politik itu berpikir beberapa kali untuk memasukkan Gatot ini. Kenapa? Gitu.
Namanya dia akan menjadi muncul sendiri dan mungkin akan kekuatannya akan berbalik juga ke partai-partai gitu loh.
Gak mau memelihara anak macan.
Ya, antara lain mungkin seperti itu ya.
Saya melihat itu.
Jadi agak maju mundur tuh.
Nah Anies, akhirnya Anies kan juga sama ya.
Anies lebih daripada Gatot.
Beliau juga apa namanya kena musibah juga kan, dimusibahkan juga gitu loh ya.
Dan orang kemudian dulu berharap ketika Anies menjadi Menteri Pendidikan dan Anies punya prestasi di situ.
Diberhentikan di tengah jalan.
Dan ini juga tabungan yang luar biasa menurut saya untuk masyarakat kita. Nah.
Tapi Anies menurut saya masih agak kurang yakin Anies mau maju ya.
Hitung hitungan yang pertama, dia sebenarnya sempat mengatakan bahwa 5 tahun akan dibereskan di DKI.
Jadi kalau dia mau merawat itu sampai 5 tahun kemudian.
Ya Pak Jokowi juga ngomong gitu kan dulu waktu kepilih jadi.
Tapi agak lain Anies dengan Jokowi.
Menurut saya ya.
Anies dengan Jokowi agak lain.
Saya masih agak percaya.
Nggak percaya.
Bahwa Anies akan merawat ini ya.
Lima tahun kemudian mungkin dia akan bertarung nanti dengan AHY ya.
Di Bandung mungkin dengan Ridwan Kamil ya.
Seimbang gitu loh ya.
Tapi untuk hari ini situasinya kan kita berharap 5 tahun kemudian lebih clear ya.
Hari ini kan sangat ini.
Saya lihat Anies akan membaca itu juga gitu loh.
Jualan nih dari sisi branding dua-duanya.
Lebih kuat yang mana?
Ya nggak fair sih sebenarnya membandingkan keduanya.
Karena yang satu setiap hari bisa bikin berita.
Satu juga bisa sih bikin berita tiap hari, tapi belum tentu wartawan datang gitu.
Saya ngelihat sih satu-satunya kesempatan Anies untuk maju kalau dia jadi presiden.
Ketika di 2014 kayak Bang Rocky bilang, kursnya itu belum tentu sehebat sekarang gitu.
Itu kan itu satu.
Kemudian yang kedua juga, kemudian gerakan-gerakan yang dia munculkan sekarang nih udah gerakan perlawanan nih. Kan isu.
Isu yang menerpa Presiden Jokowi itu kan isu asing dan aseng gitu ya.
anies sudah mulai masuk nih kemarin
Reklamasi itu udah diambil tuh isunya.
Seperti pro orang kecil, kaki daulat kaki lima.
Daulat kaki lima itu kan udah diambil.
Bahkan kalau kita ngomongin semiotik gitu ya, dengan sangat kuatnya kemudian batiknya pun dia kemarin batiknya batik naga gitu ya.
Itu batiknya itu batik naga benar-benar yang secara konfrontatif muncul gitu.
Sehingga ini menjadi satu.
Satu kesempatan gitu.
Dan Anies juga punya tiket.
Karena ketika Anies kemudian orang bilang, kok nggak konsisten sih?
Katanya mau 5 tahun.
Kan dia akan bilang, ya kan saya cuma ngikutin presiden sebelumnya.
Kan dia bisa bilang gitu juga.
Jadi ya sekarang kalau misalnya mau maju di 2000, kalau di 2000.
Saingannya akan banyak banget.
Ada banyak anak-anak muda di situ, ada Ridwan Kamil.
Itu anak-anak muda semua tuh.
Mungkin TGB juga mungkin akan main di sana kan.
Paling tidak hitung-hitungannya Mas Silih lebih baik maju sekarang buat Anies daripada 2000.
Apalagi berarti kita harus menunggu di Asian Games.
Datang saja Anies, mana tahu nanti tidak diajak lagi ke podium.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tiga dari empat yang kita bicarakan tadi bukanlah orang partai ansih.
Lalu di mana posisi
Ketua partai yang sekarang ramai-ramai bikin billboard.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi.
Siapa pun capresnya, Cak Imin harus wapresnya.
Itu sangat kuat yang ingin pokoknya harus muncul.
Kalau perlu bikin poros baru.
Tidak ada kata tidak siap bagi seorang ketua umum untuk menjadi bukan hanya wakil presiden tetapi presiden.
Karena itu seluruh ketua umum partai politik yang ada di Republik ini.
Harus siap ketika pada saatnya negara memanggil dan rakyat membutuhkan.
Kang.
Itu semua partai mau, PAN mau ketua umumnya, PKB mau ketua umumnya.
Ya kan semua pasti akan begitu.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kalau kita bicara politik Indonesia, maka kandidat.
Pencalonan selalu ada hubungannya dengan elit partai.
Berbeda dengan di Amerika misalnya.
Ketua Umum Partai Demokrat atau Ketua Umum Partai Republik kita tidak pernah tahu.
Yang kita tahu ada calon presiden dari dua partai tersebut.
Di Indonesia biasanya ketua umum itu seperti tiket untuk menjadi calon.
Baik calon yang jadi ataupun tidak jadi atau calon terus menerus begitu ya.
Dan di 2019 ada sejumlah nama nih.
Ada Romi Romahulmuzi dari P3, Ketua Umum P3.
Ada Muhaymin Iskandar, Ketua Umum PKB.
Ada Erlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar.
Ada Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN.
Dan sebenarnya juga ada Sohibul Iman yang masuk di bursa, tapi bursanya terlalu lama.
Dia adalah presiden PKS dan juga masuk.
Demokrat nggak mencalonkan SBY.
Tapi ada AHY di situ.
Bagaimana kita melihat potret ketua-ketua umum partai ini, Mas Silih?
Jualan mereka on the track nggak nih?
Dengan billboard, dengan iklan di bulan puasa kemarin.
Yang menarik itu sebetulnya kemudian ketika Muhaimin bikin billboard gitu ya.
Dan diikuti oleh semua ketua, semua ketum yang lain gitu.
Tapi nggak ada satupun dari para ketum yang lain ngecek.
Sebetulnya ketika Muhaimin pasang billboard itu efektif nggak sih gitu?
Karena kalau kita lihat dari hasil mesinnya drone emprit, analisis gitu ya.
Itu ketika Muhaimin naik ke billboard itu awarenessnya tinggi.
Tapi elektabilitasnya justru turun.
Jadi popularitasnya naik.
Popularitasnya naik, elektabilitasnya turun.
Kalau kita ngeliat dari percakapan di sosial media gitu, itu banyak tuh.
Ada yang julukin, pokoknya macam-macam lah.
Ada yang julukin topeng monyet lah.
Ada yang julukin hal-hal yang negatif justru yang muncul gitu.
Itu yang pertama.
Yang kedua kemudian justru ketika itunya turun, partai yang lain ngikut nih ketum.
Ya kan hampir Gus Romi dia pakai billboard juga.
Erlangga pakai juga.
Pak Zul juga bikin billboard.
Padahal itu sebetulnya nurunin.
Cuman terlepas dari itu adalah mereka semuanya rebutan pada posisi yang sama nih.
Cawapres dan semuanya.
Ya, saya pikir sih yang pinter mungkin Presiden Jokowi ya.
Karena begitu semua dikasih porsi, semuanya kan akan support dia tuh. Iya.
Ya nanti pada satu titik Agustus tinggal dipilih aja nih siapa yang muncul gitu.
Dan semua dikasih panggung ya.
Ada yang jalan-jalan naik kereta bandara, ada yang jalan-jalan di kebun raya gitu.
Betul, semua dikasih panggung.
Paling Muhaymin yang mulai agak mbalelo sedikit.
Karena kemarin pas pertemuan di istana terakhir, dia udah pakai batik.
Motifnya palang rusak.
Motif pemberontakan tuh kalau di dalam bahasa Jawa.
Motif Kita harus banyak baca buku batik Jawa ini ya buat.
Betul, karena batik tuh kemudian.
Itu artinya apa tuh Mbalelo gitu?
Balelo, karena habis itu dia ngeluarin statement bahwa kalau saya nggak dipilih jadi wakil presidennya Jokowi,
Akan ada 2,1 juta orang NU yang tidak akan memilih presiden.
Itu kan konfrontatif antara simbol dan ucapan tuh disinkronisasi nih.
Saya nggak tahu.
Apakah kemudian gerakan ini akan diikuti oleh ketum-ketum yang lain juga nih?
Nah, itu kan akan jadi blunder juga tuh kalau diikutin kayak gitu.
Gimana Anda melihatnya?
Ya, saya melihat di wilayah ini saya menyebutnya sebagai politik gaung Jokowi ya.
Jadi Jokowi menggaungkan namanya lewat tangan orang lain.
Dengan dia mendekati beberapa.
Jadi ini semuanya digendang Jokowi.
Jadi sutradara dong ya?
Saya melihat itu.
Jadi mendekati itu untuk berbalik suaranya ke dia gitu kan.
Jadi mereka yang berbicara dan aku yang naik.
Kan dengan banyaknya melamar menjadi cawapres.
Itu kan menunjukkan bahwa Jokowi ini sangat luar biasa gitu kan.
Nah, kemudian pada Cak Imin dan lain-lain ini.
Situasi itu membuat mereka offset menurut saya.
Yang paling offside itu menurut saya Cak Imin ya.
Apa namanya, siapa pun presidennya, Cak Imin wakilnya.
Kayak nama program ini AFD.
Ya, kemudian juga Romo ya.
Yang kemudian bernegosiasi dengan Prabowo lewat Sandiaga Uno.
Itu kan juga menurut saya sudah kelihatan di wilayah lain kita melihat.
Romo ini orang seperti apa sih?
Nah, ini politik gaung ini yang menyebabkan mereka itu.
Tapi saya juga melihat kemungkinan lain.
Jangan-jangan Cak Imin itu mengejar apa namanya elektabilitas pada partainya ya.
Kemudian popularitas pada partainya, mengangkatkan.
Mengangkat partainya, bukan hanya ini.
Jadi kalaupun apa namanya dia tidak menjadi cawapres.
Partainya kemudian sudah diperbincangkan lebih banyak.
Dan itu akan harapannya mungkin akan mengangkat suaranya.
Nah, tapi semua ini menurut saya.
Semua yang menggaungkan dirinya akibat politik gaung Jokowi ini.
Berada di dalam satu situasi yang terjebak pada keinginan terus menerus untuk berada di pusat perbincangan gitu loh.
Seolah-olah ini politik artis gitu kan.
Kalau artis kan apa pun diperbincangkan dia akan naik suaranya gitu.
Nggak penting substansi.
Nggak penting substansi.
Jadi politik kita kan memang sudah ke wilayah itu ya.
Ini juga antara lain dilakukan oleh Pak Jokowi juga gitu loh ya.
Jadi yang penting kita berada di dalam pusat perbincangan dulu.
Apa pun pembicaranya yang penting jaketnya.
Menurut saya ini kabar yang kurang baik buat dunia perpolitikan.
Tadi Mas Alvito bilang bahwa di kita ini ketua partai aja yang ini.
Kan ini kan sebetulnya ironi di dalam kehidupan demokrasi kita gitu loh ya.
Jadi partai politik yang tidak demokratis di negara yang sedang belajar demokrasi.
Kalau diangkat naik sedikit ke atas kan misalnya PDI misalnya.
Terus menerus misalnya oleh.
Ibu Mega itu kan.
Kemudian apa namanya, Pak SBY.
Ya, ini kan menunjukkan ada deadlock di situ ya.
Ada sesuatu yang tidak jalan sebenarnya demokrasi di situ.
Anak-anak muda yang tidak berani dan orang tua yang masih belum percaya gitu.
Ini mau sampai kapan?
Dan menurut saya ini akan menjadi sangat berbahaya kepada partai antara lain.
Misalnya kepada Gerindra ya.
Nanti tahun 2024 atau Pak Ibu Mega ya.
Jadi menurut saya ini menabung di satu sisi.
Apa namanya, tetap mengandalkan ketokohan nama tokoh.
Tapi pada saat yang sama sebetulnya ini juga sedang mengubur makamnya sendiri ya.
Menggali kuburannya sendiri ya.
Nah, tetapi jangan lupa bahwa seseorang yang diangkat terus menjadi ketua itu bukan berarti seseorang itu unggul gitu loh ya.
Seseorang yang diangkat dicalonkan menjadi presiden didukung oleh mana itu bukan berarti orang itu unggul.
Jangan-jangan karena orang itu lemah.
Karena dengan kelemahannya ini yang mendukungnya bisa memanfaatkannya.
Jadi saya melihat situasi seperti itu ya.
Bang Rocky, ini kan mereka maju begini bukan hanya semata kata.
Ini apa namanya analisis positifnya bukan hanya semata-mata mereka.
Itu kan selalu ada istilah apa itu penyakit kulit itu.
Jalan nggak ini sebenarnya dengan itu? Atau ini sebenarnya ya nggak tahu bagaimana menurut?
Teori buntut jas itu berlaku bila pada akhirnya orang duel rasionalitas itu.
Jadi buntut jas yang dipamer di billboard itu periode caper sebetulnya.
Belum sampai capres?
Karena untuk jadi capres dia akan diadu di dalam debat.
Dan orang sebetulnya menunggu itu tuh.
Karena dulu debat dianggap nggak penting.
Lama-lama orang mulai nilai bahwa pemimpin itu paling enggak pikirannya jernih.
Kemampuan untuk mengucapkan abstraksi terlihat bahwa oh ya dia berupaya untuk mengirim pesan.
Kendati abstrak.
Tapi justru dengan abstraksi itu orang paham bahwa dia mengerti yang makro.
Nah, kita belum lihat itu di billboard, yang ada adalah hashtag.
Jadi saya sebut aja bahwa tahapan pemilu kita sekarang ini di tingkat jalanan, apalagi yang diwujudkan lewat billboard, itu baru tingkat demagoginya tuh.
Tingkat pedagoginya diuji di depan forum semacam AFD itu.
Gimana nggak mungkin lagi diedit hashtag itu kan.
Karena apa yang keluar dari otak itu yang menentukan IQ-nya tuh.
Apa yang keluar dari mulut itu yang menentukan batinnya.
Itu semiotik baru terbaca habis-habisan di situ nanti.
Kita sudah bicara tentang calon-calon dari partai politik.
Kita akan membahas selanjutnya karena ada nama-nama yang dihitung kuat tapi bukan berasal dari partai politik.
Sejauh mana kans mereka untuk bisa maju sebagai calon presiden atau wakil presiden.
Tetaplah bersama kami. Walaupun sudah pernah tugas, tapi jiwa pengabdian saya.
Dan rakyat menghendaki, maka saya siap mengabdi.
Yang ketiga ini jauh lebih serius.
Dan kemungkinan bakal jadi nih barang.
Saya nggak mau seperti Presiden Filipina, Bu, di Duterte.
Yang brengsek di situ dia tembakin.
Itu melanggar hak asasi.
Tapi kalau kita kirim ke pulau yang banyak malarianya.
Di selatan Kalimantan.
Kalau ada apa-apa yang melanggar hak asasi.
Itu bukan Rizal Ramli, Bud.
Tapi nyamuk malaria gitu.
Seperti yang sudah kita bicarakan tadi.
Banyak ketua umum partai politik.
Yang kemudian mulai maju ke depan.
Dan disorot oleh lampu sorot media.
Sebagai bakal calon.
Yang kemudian punya potensi untuk menjadi presiden.
Atau wakil presiden.
Tapi yang perlu dicermati.
Ini semata-mata karena ini sebuah posisi yang berbeda.
Kalau misalnya kita bicara ketua umum partai.
Maka yang satu ini bukan ketua umum partai.
Dia bernama Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang kemunculannya di politik Indonesia.
Juga membuat kita terkejut-kejut.
Nama dia kemudian digadang-gadang sebagai calon.
Yang disosialisasikan oleh partai politiknya.
Untuk maju di 2000.
Bang Rocky ini nggak kecepatan ya?
Soal dia maju di 2019 ini.
Kan ini kan cepet banget.
Dari tentara berhenti satu malam.
Terus langsung jadi calon gubernur.
Terus sekarang jadi calon presiden.
Itu mestinya ditanya ke saya tuh.
Bulan lalu nih.
Kalau sekarang nggak mungkin.
Bukan, nggak mungkin dianalisis sebab.
Dia udah ada di situ.
Dan saya lihat kemarin pidato politiknya itu.
Ada kemajuan dari segi penguasaan konsep itu.
Dan itu yang justru mencemaskan orang.
Bahwa ada anak muda.
Memang ada hubungan dengan SBY.
Tetapi pelan-pelan mampu memperlihatkan diri.
Bahwa dia otentik, otonom.
Dalam perbandingan dengan tokoh lain yang.
Juga punya kaitan darah misalnya.
Mbak Puan misalnya dengan Ibu Mega.
Jadi orang bikin perbandingan itu.
Bukan sekedar soal ini dinasti.
Kalau dinasti itu kan.

jadi kalau di dalam perbandingan itu
Masuk dalam kompetisi.
Jadi saya kira saudara AHY itu.
Mengambil risiko untuk bertarung di tingkat gagasan paling tidak.
Saya baru lihat itu tuh soal elektabilitas.
Tentu ada survei itu.
Walaupun tetap ya sama juga.
Ini bukan dia bukan apa namanya sutradara sekaligus aktor.
Dia masih dalam level aktor nih.
Setuju nggak Anda soal itu?
Kalau saya bandingkan pidato SBY.
Cara berpikir SBY.
Dan cara berpikir Agus Yudhoyono.
Dia bukan lagi aktor yang harus memainkan satu skenario.
Dia tahu itu dan dia belajar banyak.
Dan dia yakin bahwa dia bisa tampil tanpa bayang-bayang.
Berlebih dari sang ayah.
Dari sisi jualan gimana, Mas Yuli?
Iya, jadi hampir sama kayak Anies sebetulnya.
Artinya yang kelemahannya AHY.
Kan dia nggak punya showcase nih.
Nggak punya showroom untuk menunjukkan bahwa.
Saya capable sebagai leader gitu.
Tapi yang bagus dari dia adalah.
Personality-nya oke gitu ya, track record-nya sebagai.
Karir militernya bersih gitu.
Kemudian dia juga punya dinasti.
Dari Sarwo Edi gitu kan.
Itu dinasti yang luar biasa gitu.
Nah, tinggal bagaimana ngolah kesempatan nih.
Pertanyaan sama sih dengan Anies.
Apakah mau sekarang atau di 2024?
Saya rasa sih keuntungan buat.
Buat AHY sekarang adalah.
Ketika dia maju, ikut dalam masuk di gelanggang nih.
Paling nggak ketika dia nggak bisa menjadi nomor satu.
Dia bisa dapat kendaraan berikutnya nih.
Untuk nunjukin bahwa.
Jadi ini bukan hanya semata-mata menjabat ya.
Tapi ini bagian dari upaya naik kelas gitu ya.
Upaya dari naik kelas.
Karena kan memang menarik.
Isu-isu negatif udah mulai banyak lah.
Walaupun agak susah.
Karena kan hampir praktis.
Dia nggak punya.
Nggak punya peran.
Karena itu ya, dia nggak bisa fraud.
Karena memang belum pernah ngapa-ngapain.
Itu kan sebenarnya sebuah keuntungan.
Jadi ya udah.
Cuman dibilang anak bapak lah.
Cuma aktor dan lain sebagainya.
Sebetulnya itu keuntungan.
Nah, tinggal timnya bisa masuk.
Posisinya AHY ini agak susah nih.
Satu peran yang bisa menjadi substitusi dia adalah.
Begitu Gatot udah masuk.
Udah dia selesai.
Nggak ada lagi nih.
Gatot menjadi pesaingnya Presiden Jokowi.
Nah, dia masuk di bawahnya Jokowi.
Nah, itu bisa jadi representatif.
Tapi begitu Gatot naik.
Jokowi sudah punya calon.
Wah, dia harus nyari.
Nyari sesuatu yang berbeda.
Situ kuncinya.
Kang Acep gimana melihatnya?
Ketika setelah apa namanya.
Membandingkan antara apa yang terjadi beberapa bulan yang lalu.
Dari sisi semiotika.
nanti saya akan sampai ke sana ya
Tapi sebelum ke situ.
Pilkada DKI selesai.
Ahy muncul mengakui bahwa kekalahannya itu.
Saya melihat bahwa itu memang gestur AHY murni ya.
Sebagai anak muda yang masih bersih menurut saya.
Hingga saya juga menulis tentang itu.
Tentang AHY pada saat itu.
Bahwa ini orang pemimpin, calon pemimpin di masa depan ya.
Saya melihat seperti itu pada waktu itu ya.
Dan kemudian dia berlatih terus.
Saya melihat bahwa.
Kalaupun dia sekarang tidak menang.
Ini bagian dari exercise dia.
Karena menurut saya.
Seperti pemain sepak bola.
Karirnya masih sangat jauh karena usianya yang muda itu ya.
Jadi menurut saya peluangnya besar ya.
Nah, cuma yang saya agak sayangkan dari AHY dan kemudian relasinya dengan SBY ini.
Mungkin Bang Rocky tadi benar bahwa ada kemajuan-kemajuan yang dilakukan karena.
Karena belajar terus di sini.
Tapi yang agak kurang bisa mengerem itu justru menurut saya bayang-bayangnya.
Menurut saya Pak SBY.
Terus ada di situ ya. Ada di situ.
Iya, saya Pak SBY harus berani melepas gitu loh ya.
Kita orang tua kan memang selalu cemas.
Kalau nggak pulang itu malam-malam itu kan.
Kalau belum telepon, kalau tidak telepon tuh cemas banget.
Menurut saya harus punya keberanian untuk melepas.
Ahy menjadi sendiri gitu loh.
Menjadi sendiri, biarkan dia bertarung gitu loh ya.
Sebagai seorang anak laki-laki gitu loh ya.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita tentang calon non partai yang juga muncul.
Menarik untuk disimak.
Tetaplah bersama kami.
Baik, kita lanjutkan perbincangan kita.
Kita sudah mulai masuk ke calon-calon yang tidak ada partainya.
Sebenarnya ini bukan.
Hal yang baru karena Pak Jokowi juga dulu maju bukan ketua umum partai.
Kalau misalnya mau dibanding-bandingkan TGB juga seperti itu kan.
Tapi justru TGB justru lebih highlighted daripada Pak Jokowi waktu itu.
Tentu saja ada Anies Baswedan dan Gatot Nurmantio. Dari
Dari Kang Acep dulu deh.
Pesan semiotika yang dihadirkan oleh calon calon non partai.
Anda perhatikan lebih kuat substansinya.
Kontennya daripada yang partai.
Kontennya bisa jadi lebih kuat.
Tapi energinya sangat lemah gitu loh.
Karena kan butuh banyak effort ya untuk menjadi seorang calon wakil atau apa.
dan ini yang tidak dimiliki menurut saya
paling tidak yang belum kelihatan
Dan ini yang tidak dimiliki.
Paling tidak yang belum kelihatan pada calon-calon yang muncul independen ini.
Pada Rizal Ramli.
Sebetulnya kan Rizal Ramli itu memang dari sejak mahasiswa bahkan ya.
Beliau tetap aja akhirnya seperti itu ya.
Aktivis dan terus apa namanya berteriak terus dan terusnya.
Dan saya kan itu juga satu apa namanya profil atau karakter yang dalam beberapa hal juga dibutuhkan sebetulnya oleh masyarakat kita ya.
Sejauh ini gitu loh ya.
Lepas dari kontennya seperti apa gitu kan.
Atau jangan-jangan orang nggak percaya ini sebenarnya Pak Rizal ini mau kontes atau sebenarnya dalam posisi melakukan aktivisme gitu sebenarnya?
Sudah berkali-kali kan.
Dulu kan juga seperti itu ya.
Pak Rizal menurut saya memang punya ambisi ke sana gitu loh.
Punya ambisi untuk menjadi ini.
Energinya ini yang menurut saya masih.
Masih sangat jauh gitu ya untuk masuk sana.
Dan kalau untuk hari ini menurut saya.
Kalau tadi dibandingkan dengan bagaimana Jokowi muncul.
Atau bagaimana dulu beberapa yang muncul.
Dulu kan saat media sosial belum seramai seperti sekarang ya.
Momen hari ini tuh memang akan lebih.
Rame udah sih, tapi tidak senesti sekarang.
Saya kira seperti itu ya.
Jadi menjadi makin sulit sebetulnya.
Karena terlalu banyak noise-nya.
Terlalu banyak noise.
Saling ininya kan pertempurannya semakin ini ya.
Dan ketika energinya hilang.
Kan untuk bertempur di wilayah itu kan butuh energi.
Itu juga menjadi satu faktor yang menyebabkan kelemahan dari calon-calon ini gitu loh ya.
Pada Abraham Samad.
Kalau kita lihat di beberapa perbincangan.
Kan memang beliau sangat menguasai kalau di wilayah ketika pemberantasan korupsi dan lain-lain gitu loh.
Tapi kan kalau kita lihat di sektor-sektor yang lain.
Kita tidak melihat.
Posisi Abraham Samad itu sebenarnya.
Posisi Abraham Samad di 2014 sebenarnya adalah posisi Anies di 2014 sebenarnya.
dia nggak ambil di dua ribu empat belas
Dia nggak ambil di 2014, lewat barang itu sudah gitu.
Karena momentumnya ada di sana gitu gimana?
Ya itu tadi menurut saya.
Ada bekal yang cukup pada diri.
Infrastruktur dan lain-lain.
Energinya yang lain yang kurang itu yang menurut saya menyebabkan ini agak susah sebetulnya ya.
Nama-nama.
Itu kan dipotret sebagai calon presiden.
Suaranya tuh di bawah gitu.
Tapi ada nama-nama seperti Susi.
Seperti Sri Mulyani yang.
Yang harum sekali lah.
Anugerah dunia lah levelnya sudah gitu ya.
Seberapa besar potensi mereka untuk bisa masuk mendampingi Pak Jokowi?
Seberapa tertarik Pak Jokowi ketimbang tokoh tokoh partai tadi dengan mereka?
Sebetulnya kan pilihannya kemudian.
Kalau yang sekarang kan.
Yang lain para ketum ini kan.
Mereka bermain di noise nih yang.
Waduh, isinya hater dan lovers lah.
Kalau mereka bisa bermain di voice.
Mereka bisa mendapatkan.
Jumlah pendulang suara yang gede gitu ya.
Saya ambil yang contoh ekstrim misalnya Sri Mulyani gitu.
Dengan kemampuan dia melakukan kebijakan-kebijakan ekonomi.
Secara cerdas misalnya.
Dia akan membuat simpati banyak orang gitu ya.
Saya nggak tahu dengan kasus THR kemarin.
Misalnya sebagai contoh lah gitu ya.
Ketika itu dilakukan dan simpati di bawah terbangun.
Itu suaranya jauh lebih tinggi ketiban.
Betul, ketua-ketua partai.
Tapi kan kita juga punya contoh seperti Profesor Mahfud MD.
Yang dia bukan ketua partai.
Tapi dia masuk ke dalam pembicaraan.
Dan juga mendulang haters dan lovers gitu loh.
Bedanya Pak Mahfud nggak bisa melakukan kebijakan.
Yang dampak di bawahnya gede.
Kalau Sri Mulyani, yang menteri-menteri sekarang ya.
Atau Susi, itu kan kebijakannya sampai ke bawah tuh.
Atau yang akan muncul Menteri Pertanian misalnya.
Itu kan Amran misalnya, itu kan akan.
Begitu dia bikin kebijakan yang bagus.
Efeknya akan menjadi populis.
Nah, persoalannya adalah bagaimana mereka bisa bermain dengan voice nggak?
Karena sekarang apa pun kebijakan yang mereka muncul.
Itu jadinya noise tuh.
THR jadinya noise.
Jalan tol jadinya noise gitu.
Nah itu tuh, bagaimana mengelola voice itu menjadi.
Membuat mereka menjadi populis.
Nah, kalau di situ itu menarik.
Bang Rocky, kita kan juga punya pengalaman di mana Pak SBY tutup mata.
Ya udah saya nggak milih calon dari ketua umum partai.
Mungkin dia mikir lebih ribet.
Dan saya butuh administrator yang kreatif, yang tertib, yang patuh gitu loh.
Patuh sama komitmen.
Budiono lah kemudian muncul.
Mungkin nggak Pak Jokowi di putaran kedua ini lebih memilih calon non partai saja lah?
Yang non partai yang tadi yang muncul kan.
Mereka yang sebetulnya bukan independen atau teknokrat itu.
Punya ambisi itu.
Jadi tadi misalnya Rizal Ramli Gatot.
Mereka jelas aktif untuk memanfaatkan noise itu.
Dalam keadaan noise dia aktif tuh.
Sebaliknya Susi dan Sri Mulyani dia pasif menunggu voice.
Jadi itu dua keadaan. Jadi.
Kalau Sri Mulyani nunggu voice, Susi nunggu voice, tapi yang dihasilkan noise.
Yang diuntungkan adalah mereka yang aktif menunggu noise itu.
Jadi soalnya di situ.
Nah, Pak Jokowi nggak bisa baca itu.
Karena bagi saya itu terlalu rumit bagi Pak Jokowi untuk melihat peluang-peluang.
Tapi untuk menurut Anda yang menguntungkan yang mana?
Pada akhirnya kan elektabilitas itu kan, apakah memanfaatkan voice atau.
Ya, mereka yang di luar tidak melihat elektabilitas sebetulnya.
Rizal Ramli pasti saya bisa paham jalan pikirannya.
Dia justru menunggu situasi yang agak tidak normal.
Karena itu kita juga mesti membayangkan seandainya pemilu ini gagal itu.
Maka siapa yang akan
Karena masalah ekonomi itu.
Masalah ekonomi, masalah toleransi atau underlying konflik yang sebetulnya sangat panas di bawah itu.
Lalu gagal atau tertunda, siapa yang akan jadi semacam tokoh transisional itu?
Pak SBY, Pak Amin Rais, segala macam.
Termasuk mereka yang ada di luar sekarang ini, yaitu mereka yang tadi aktif menunggu noise. Jadi
Sebetulnya ini orang-orang yang lagi nunggu supaya aduh kalau bisa pemilu nggak terlalu tertib lah.
Supaya ada peluang. Saya kira.
Di pojokan nunggu aja gitu ya.
Meleng sedikit sikat gitu ya. Oke.
Kalau orangnya soleh berbahaya, berdoa dan terkabul. Oke.
Pertanyaan selanjutnya lepas dari semuanya siapa calonnya.
Pada akhirnya apakah mungkin dengan hitung-hitungan di atas kertas sekarang jatuhnya akan ada dua kubu yang itu-itu juga?
Berani mereka-mereka yang bisa menentukan siapa yang akan maju dan dengan siapa yang memutus dari tiga ini.
Sebenarnya tiga-tiganya sih maunya ada tiga pasang.
Tapi Mas Silly mengatakan agak nggak realistis loh kalau misalnya milih tiga.
Tapi kita lihat saja bersama.
Waktunya tinggal beberapa minggu lagi.
Mudah-mudahan yang terbaik yang hadir di Indonesia.
Sampai di sini AFD Now.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan topik dan narasumber lainnya. Sampai jumpa.